Nelayan itu di laut itu. Bayangkan mereka hujan panas, ditempa ombak, kadang-kadang dapat, kadang-kadang enggak.
Kalau dikenai bunga mereka, waduh kasihan.
Inilah Syarifuddin, pemilik usaha pengepul ikan di Kota Baru, Kalimantan Selatan.
Pria yang kerap disapa Haji Punding ini menjadi sosok pahlawan di kalangan nelayan Kota Baru.
Dia selalu memberikan modal kepada para nelayan setiap akan melaut tanpa meminta jaminan, tanpa ada bunga.
Pinjaman bahkan dapat dibayar dengan mencicil secara ringan tanpa ada tenggat waktu.
Haji Punding sadar sebagai pengepul ikan sangat bergantung pada hasil nelayan.
Karena itulah ia membantu memberikan pinjaman modal kepada para nelayan.
Modal yang ia berikan mulai dari 10 juta hingga 15 juta rupiah.
Meski memberikan bantuan modal, Haji Punding tidak pernah menekan harga beli dari nelayan.
Ia membeli hasil laut tangkapan nelayan ini sesuai dengan harga pasaran.
Paling enggak saya ingatkan kepada mereka.
Namanya kita di agama ini kan utang piutang wajib dibayar, Bu ya.
Jadi harus kita ingatkan 3 kali sampai 4 kali.
Kalau mereka sudah, ya sudah.
Kita kalau dia datang minta ikhlas, minta reda, kita redakan.
Tapi kalau dia bayar, kita pun kadang-kadang.
Umpamanya pinjaman dia 120 juta, dia bawa uang 5 juta atau berapa, saya ikhlas saya kasihkan mereka.
Ada yang berpuluh-puluh tahun baru lunas.
Mulai 2002 ada kadang-kadang sampai 2000.
Kemarin, waktu kemarin sudah ada.
Saya kan pinjaman bapaknya itu adalah 18 juta, dia dapat uang berapa kemarin?
Juta dia bawa.
Bahkan saya potong lagi, saya kembaliin, saya ambil cuma kalau nggak salah 8 juta.
500 saya ambil, saya kembalikan sama dia.
Bahwa dia niat ingin membayar sama saya bahwa.
Jadi pinjaman bapaknya yang
Sudah meninggal, sudah dia lepas, disedekahkan semua.
Pria kelahiran Kota Baru 56 tahun lalu ini tidak hanya memberikan pinjaman untuk melaut.
Ia juga memberikan pinjaman untuk keperluan perbaikan kapal yang rusak.
Dan pembelian alat tangkap ikan, bahkan pinjaman untuk pembelian sebuah kapal.
Besar pinjaman untuk pembelian kapal mulai dari 50 juta hingga 75 juta rupiah. Don't look
Dia memberikan pinjaman tanpa ada anggunan dan bunga.
Mengikuti pasar, nggak pernah ada penekanan.
Malah kita kadang-kadang dibantulah harga.
Kan kadang-kadang orang itu bukan kadang-kadang mau mengacaukan harga.
Lebih-lebih harga daripada perusahaan apa, tapi Pak Haji ini kan siap bantu kita, Bu.
Saat ini ada sekitar 70 kapal nelayan yang menjadi mitra Haji Punding dengan jumlah nelayan sekitar 200 orang.
Mereka bergantung hidup pada pinjaman yang diberikan Haji Punding.
Total pinjaman dari dana pribadi yang sudah digulirkan mencapai 2 miliar rupiah.
Kesepakatan pembayaran dari perolehan hasil laut.
Ini membawa kemudahan bagi nelayan.
Rata-rata nelayan membayar pinjaman setelah melaut berkisar mulai dari 300.000 hingga 1 juta rupiah tergantung hasil melaut. Semoga sukses saja ya.
Sambil nabung-nabung, ada sedikit uang untuk menjadi direksi.
Sambil belajar, sambil jadi ngemudi, membantu kan.
Sampai bisa kita ngemudi langsung ada uang sedikit.
Kita bantu sama Pak Haji, Pak Haji membantu.
Sayang, data.
Peminjaman yang dilakukan Haji Punding masih manual.
Semua data peminjam hanya dicatat di buku tanpa kwitansi khusus.
Semua hanya bermodal kepercayaan.
Melihat pengelolaan manajemen yang masih manual ini,
Kantor Perwakilan Bank Indonesia Kalimantan Selatan memberikan bantuan teknis.
Berupa seperangkat komputer agar semua data peminjam bisa disimpan dengan baik.
Kami melihat bahwa usaha Haji Punding ini sangat bermanfaat bagi rakyat banyak di sekitarnya.
Nah, hal ini juga salah satunya juga sesuai.
Sejalan sekali dengan tujuan Bank Indonesia dalam hal pengembangan UMKM.
Nah, pengembangan ekonomi juga.
Nah, jadi kalau saya lihat sendiri memang usaha Haji Kuning sendiri ini berefek banyak kepada sekitarnya itu karena apa?
Karena penyerapan tenaga kerja itu yang pertama.
Lalu yang kedua adalah yang dikembangkan adalah komoditas laut.
Yang mana komoditas laut itu merupakan salah satu hasil yang cukup menjanjikan.
Bank Indonesia juga memberikan apresiasi atas usaha yang sudah dilakukan Haji Punding membantu ekonomi nelayan.
Bagi Bank Indonesia, Haji Punding adalah sosok penggerak ekonomi syariah yang berdampak pada peningkatan ekonomi nelayan.
Nani Hayati, Kota Baru, Kalimantan Selatan.